Saudara, mengawali rangkaian ibadat Jumat Agung, umat Katolik di Gereja Santo Ignatius Kota Manado, Sulawesi Utara menggelar ibadat Jalan Salib pada Jumat pagi.
Memaknai peristiwa kematian Yesus di kayu salib, umat Katolik Gereja Santo Ignatius, Kota Manado, Sulawesi Utara, menggelar ibadat Jalan Salib mengawali rangkaian ibadat Jumat Agung.
Selanjutnya pada pukul 12 dan juga pukul 15 waktu Indonesia Tengah juga akan digelar kebaktian penghormatan salib.
Dalam penghayatan Jumat Agung yang masuk dalam momen Prapaskah, umat Katolik merenungkan tema sentral terkait ekonomi yang berkeadilan ekologis.
Bumi sebagai tempat tinggal umat manusia harus dijaga kelestariannya sehingga tetap dapat memberikan hasil yang baik untuk manusia.
Memang kalau tema yang kita
Renungkan selama masa puasa Gereja Katolik di tahun ini adalah ekonomi yang berkeadilan ekologis.
Kita coba memberi perhatian kepada bumi yang sudah mulai rusak karena tingkah laku manusia.
Makanya kita didorong untuk coba merenungkan sekali lagi bumi, bukan sekedar kita eksploitasi, bukan sekedar kita keruk hasilnya.
Tetapi bumi perlu dipelihara supaya kemudian.
Memberi hasil yang baik untuk manusia, tetapi juga kemudian memberi manfaat.